Keluarga almarhum Brigadir Polisi J. Menyaksikan berita-berita.
Mempertanyakan 3 unit handphone.
Maupun barang lain milik korban yang belum dikembalikan.
Menurut orang tua Brigadir J, Samuel Hutabarat,
Di saat jenazah diantar ke Jambi Sabtu lalu.
Barang-barang milik almarhum tidak diikutsertakan.
Saat ditanya, anggota polisi pengantar jenazah.
Hanya menyatakan HP tidak ditemukan.
Samuel berharap handphone anaknya bisa kembali.
Agar mereka dapat mengetahui komunikasi anaknya.
Terkait kejadian penembakan yang dialami.
Samuel juga heran, HP milik keluarga mereka.
Tidak dapat dipergunakan untuk membuka aplikasi percakapan.
Maupun media sosial lainnya.
Keluarga berharap peristiwa penembakan Bharada E.
Terhadap Brigadir J di rumah Kadipropam Polri Irjen Ferdy Sambo.
Bisa diusut tuntas agar diketahui kejadian yang sebenarnya.
Arven Kennedy, Sungai Bahar, Muaro Jambi.